Presiden Joko Widodo menggelar pertemuan dengan sejumlah duta besar negara sahabat di beranda Istana Merdeka Jakarta.
Dalam pertemuan ini, Presiden Jokowi ikut menanyakan kondisi terkini Myanmar terkait tragedi kemanusiaan yang menimpa etnis Rohingya.
Pertemuan berlangsung setelah prosesi upacara penerimaan surat kepercayaan dari Duta Besar Negara Sahabat bagi Indonesia di halaman Istana Merdeka Selasa pagi.
Presiden Jokowi didampingi oleh Menteri Luar Negeri Retno Marsudi berbincang dengan para duta besar.
Salah satunya Duta Besar Myanmar yang bertugas di Indonesia, AA Hin A.
Retno mengaku jika perbincangan singkat itu membahas masalah bantuan kemanusiaan Indonesia.
Sekaligus menyampaikan harapan agar stabilitas keamanan di Rakhine State bisa segera pulih.
Sementara itu pada saat bicara dengan Duta Besar Myanmar.
Myanmar salah satunya atau antara lain memastikan mengenai masalah bantuan kemanusiaan yang akan diberikan kepada semua orang.
Tanpa terkecuali, tanpa memandang latar belakang, agama, dan juga ethnicity.
Dan Presiden juga menyampaikan sekali lagi mengenai concern terhadap krisis kemanusiaan yang terjadi di Myanmar dan mengharapkan agar stabilitas dan keamanan dapat segera di.